Nah, nanti Intan sama Nak Mirza bagi-bagiin box makanan ini ya ke semua tetangga di sini.
Ini kan munggahan. Jadi kalau kita ada rezeki ya kita bagi-bagi.
Sekarang Intan gak usah terlalu banyak mikirin mama.
Kan Tante Maya bilang katanya mau bantuin Intan buat balikin Mama.
Ya udah, sekarang yang terpenting kita berdoa.
Doa kita dikabulin sama Allah ya. Amin.
Yaudah, yuk kita ke pasar yuk.
Jadi anak-anak, supaya puasa kita afdol, sebelumnya kita tuh harus meminta maaf kepada orang-orang terdekat kita.
Terutama kepada orang tua kita masing-masing. Mengerti?
Mah, ini kan mau puasa.
Aku udah banyak salah sama mama.
Mama gak pernah ngomong sama aku kalau aku minta maaf.
Tapi aku tetap senang.
Karena mama ada selalu sama aku.
Tapi sekarang aku mau minta maaf sama siapa lagi?
Mama nggak ada.
Jadi pulang sekolah nanti kalian harus langsung meminta maaf kepada orang tua kalian masing-masing ya anak-anak ya.
Nah, nanti Intan sama Nak Mirza bagi-bagiin box makanan ini ya ke semua tetangga di sini.
Ini kan munggahan.
Jadi kalau kita ada rezeki ya kita bagi-bagi.
Intan, itu box buat siapa?
Soalnya Eyang udah ngitung semua boxnya itu sudah pas dengan jumlah tetangga yang kita punya.
Aku mau nganterin makanan itu buat mama ya.
Biasanya kan begitu, Eyang.
Kalau mau puasa pasti aku selalu minta maaf sama mama dan eyang kan?
Katanya puasa kita nggak bakalan diterima kalau nggak minta maaf sama mama.
Aku gak mau Intan sedih.
Kalau dia datang ke sana.
Bu Rina pasti akan mengusirnya. Aku
Mau itu terjadi.
Aku harus mencegahnya.
Sayang, kamu gak usah ke sana ya.
Oh, kenapa emangnya, Yang?
Kan aku harus minta maaf sama mama.
Pokoknya Intan nurut aja sama Eyang, ya.
Intan kan anak baik.
Kalau anak baik, pasti nurut apa kata.
Mendingan Intan ikut Om Irfan.
Intan bantuin ya.
Pak, aku pergi dulu ya, Pak.
Ustadz Hamzah mana ya? Kok nggak kelihatan?
Apa masih di dalam ya, Tan ya?
Maaf, cari siapa ya?
Ini nyari Ustadz Hamzah tapi mana nggak kelihatan dari tadi.
Oh, nyari bapak. Bapak lagi pergi umroh, Mas.
Panggil aja Mirza.
Kalau yang ini namanya Intan.
Baru pulang dari pesantren.
Jadi selama ini saya ngajar di pesantren.
Maaf Mbak Anissa, saya nggak tahu kalau Mbak Anissa ini putrinya Ustadz Hamzah.
Kalau gitu saya panggil Ustazah aja.
Jangan, jangan, nggak apa-apa, manggil nama aja.
Kalau boleh saya tahu, ada keperluan apa ya sama bapak saya?
Ini Intan lagi sedih.
Biasanya kalau Intan sedih, kita suka ngobrol sama Ustadz Hamzah.
Soalnya Ustadz Hamzah yang bisa nenangin Intan.
Intan sayang, kamu kenapa sedih?
Eyang ngelarang aku nemuin mama.
Padahal aku kangen sama mama.
Aku juga pengen minta maaf sama mama.
Sebelum bulan puasa.
Emang berkah ibu itu adalah berkah Allah.
Jadi sebaiknya Intan nemuin Ibu Intan ya.
Tuh kan, Om.
Iya, tapi Intan.
Ya udah kalau gitu, assalamualaikum.
Selama ini Ardi sering lawan Mama.
Banyak kesalahan sama mama.
Tolong maafin semua dosa Ardi ke Mama.
tiaranya minta maaf ya
Kadang Tiara suka bikin Oma marah.
Bikin Oma sebel.
Ngapain aku minta maaf sama mama?
Aku gak ada salah kok.
Kurang ajar banget si Naila.
Coba aja nggak ada Tiara.
Aku labrak dia.
Besok itu puasa.
Jadi sekarang kita harus saling minta maaf dan memaafkan.
Mama kamu jahat kok sama aku.
Benar-benar keterlaluan si Naila.
Sayang, kamu gak boleh kayak gitu.
Itu mertua kamu.
Mertua kamu berarti orang tua kamu juga.
Aku kalau misalkan mau minta maaf ya sama ibu lah.
Ibu orangnya baik.
Dan biasa kalau bulan puasa aku juga selalu minta maaf.
Dan Intan juga selalu minta maaf.
Sekarang Intan mana ya?